Tapi siapa yang nyalain ya?
Beneran gak ganggu Agis, Ma.
Bisa kelarnya teh.
Aduh. Gimana udah gak bakal jauh-jauh.
Tah, geningan ini.
Gusti nu Agung naon eta? Nggak hidup kan kamu teh?
Jangan liatin saya tuh, takut.
Ya, jangan gitu lagi.
Itu geuning tasnya teh euy.
Kalau mati pertama.
Berarti emang saklarnya rusak.
Gimana sih Surya teh?
Katanya bilang gak ada apa-apa di rumah ini teh.
Iya, saya teh keringetan, ketakutan.
Udah gak bisa ketawa kamu mah ya.
Asa di bawah deh.
Gusti nu Agung mengambil kamu juga meni banyak lika-liku.
Kunyah. Jadi we keringetan haus.
jangan meng sandal bagian setan bisa dit peek

Aku
Pak, bangun, Pak.
Pak, bangun, Pak.
Apa sih bu? Ah, bapak ngantuk ah.
Itu ada suara apa dari dapur?
Aduh, Pak, itu jangan-jangan hantunya ke sini, Pak.
Masuk Sel, nggak dikunci.
Wah, Sally takut.
Tidur sini ya.
Bu.
s unierman lu kierut
panggang lagi n dua ribu delapan tau ys k audi ke h
Iya, dari depan suaranya teh.
Itu bukan ya?
Radio lama itu teh.
Ya.
Iya bener dia lama.
Terus nggak ada kabarnya juga.
Udahlah, saya matiin aja.
Tadi saya udah matiin.
Lagian kan itu radio saya lihat.
Directly with the correct amount.
Gak ada kabarnya.
Saya harus kasih tahu yang lain.
Berantakan semua gini.
Apa sih, Sel?
Emang ibu gak takut apa?
Bu, lihat tuh, Bu.
Ampun, berantakan lagi.
Itu CCTV kenapa pindah arah terus ya?
Kan kita jadi gak bisa lihat yang terjadi semalam.
Itu jelas pasti hantu, Pak.
Udah deh, Pak.
Ibu lama-lama gak betah tinggal di sini, Ibu takut.
Gimana kalau kita pindah rumah aja, Pak?
Ini rumahnya kita jual.
Nanti kalau Bapak udah punya duit kita beli rumah lagi.
Lagian jual rumah itu nggak bisa cepet.
Apalagi kalau orang tahu rumah ini ada hantunya.
Iya sih, Pak.
Bu, gimana kalau kita minta bantuan ke
Takut gak sih?
Kalau ditanya takut apa enggak, Bapak juga takut.
Bukan itu maksud Sally.
Sosial itu ini nih, channel YouTube.
Takut gak sih?